Jelang bulan suci Ramadan, sejumlah tempat pemakaman umum di Makassar mulai ramai dikunjungi oleh peziarah.
Sabtu pagi, area pemakaman Panaikang di Kelurahan Panaikang, Kecamatan Panakukang, Makassar, Sulawesi Selatan sudah mulai dipadati oleh peziarah.
Ziarah kubur jelang Ramadan sudah menjadi tradisi tahunan warga Makassar.
Puncak membludaknya peziarah kubur jelang Ramadan diperkirakan terjadi pada hari ini hingga hari Minggu besok.
Menjelang masuk Ramadan. Memang ini sudah tradisi ya? Iya, sudah tradisi.
Jadi setiap tahun.
Setiap tahun, dua kali setahun.
Semuanya lancarkan dalam ibadahnya, puasanya, diterima.
Kubur udah memasuki bulan suci Ramadan. Gitu.
Ada permintaan khusus, Ibu, kepada keluarga atau?
Ya, mendoakan semua di sana toh ditempatkan di tempat yang baik.
Nah, itu cucu.
Mungkin ini apa permintaan supaya dilancarkan ibadahnya selama Ramadan atau apa, Ibu?
Iya, tidak kan memang kewajiban memang kita itu toh untuk masuki surat.
Walaupun sudah meninggal, tetap harus di.